Namanya tuyul. Itu namanya sungguh ngeri. Iya, betul banget itu kata Lukman. Cerdas. Hei, hei, hei. Menghilang, menghilang.
Emang dompet hilang di pasar? Ini kalian semua ini sudah masuk dalam fase yang disebut dengan.
Halusi roti. Ah, halusinasi, Pak Ustadz. Kalau nasinya habis, bisa diganti roti, biskuit, gandum, ya kan?
Sagu. Coba kalian pikir ya. Ini sudah jauh di atas halusinasi namanya. Kalian sudah terlalu.
Berimajinasi yang enggak enggak. Ingat ya, jangan percaya sama hal hal seperti itu. Tuyul lah, apa.
Duitnya Amalia diambil sama.
Itu mana sungguh ngeri. Ngeri iya, sangkut pautnya apa? Terus kalian pada mau ke mana ini? Hah? Tebuyu-buyu banget. Terburu-buru. Mau ke mana? Kita tuh mau ke Ustadz Musa. Ya, assalamualaikum. Ayo.
Tuyul. Ih, sono sini baru.
Tuyul mulu.
Indah dipandang. Bunga cantik ini hanya fantas untuk bidadari yang cantik pula.
Dan bunga ini ane persembahkan untuk Ustazah Nurul sebagai permintaan maaf ane karena ane pura-pura.
Lucu ya bentuknya ya.
Bunga aneh. Eh, kalian kalau lari hati-hati. Ya Allah, pada badung-badung.
Bener nih anak-anak bunga aneh dul hancur bunga aneh buat Ustazah.
Aduh, ya Allah, kebiasaan nih. Kalau habis makan kekenyangan, mata selalu minta diistirahatkan.
Nggak boleh, nggak boleh ngantuk, nggak boleh ngantuk. Harus tetap melek, buka mata.
Gitu.
Nggak boleh.
Untung.
enggak boleh ngantuk
Waalaikumsalam.
Ya Allah ya Robi, kalian ini mau bikin ustadz jantungan ya?
Enggak, Pak Ustadz. Ini darurat. Gaswat, Pak Ustadz, gaswat.
Hei, hei, hei. Gawat darurat. Ini ruang guru bukan ruang UGD alias gawat deh, bukan.
Pak Ustadz, di kamar kita itu ada anak kecil.
Palanya botak, tiduran di kasur saya, Ustaz.
Oh, mungkin itu tuh.
Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Yes, yang bener, yang bener.
Kalau gitu sekarang Ustadz siap-siap mau minta tanda tangan sama foto bareng.
Ada tuyul yang.
Kembali ke lab.
Itu kan Mas Tuyul.
Tuyul yang.
Yang makhluk gaib itu, yang palanya botak nggak pakai baju.
Ah, nggak lihat gimana, heboh doang ah.
Orang kita kok yang lihat.
Itu sabuannya.
Asuma.
Kita lihat bener apa enggak itu tuyulnya itu.
Beneran dong.
tarik kanan tarik kanan
Tarik kiri, tarik kanan.
Tarik kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri.
Ini mau lihat tuyul apa mau parkir?
Gimana sih?
Sekarang Ustadz jalan duluan.
Kalian di belakang, yang lihat di depan ya.
Yang nggak lihat di belakang.
Ini lagi bobo cantik.
gila cantik tenang ikut
Jangan berisik.
Biar Ustadz Musa yang mulia dasantun pastikan dulu semua ya, semuanya tenang ya.
Aduh.
Olo.
Alhamdulillah.
Hah? Cuma ada guling doang sama boneka Doraemon lagi begini.
Tapi tuh Pak Ustadz.
Dia ada di sini.
Tadi dia ada di sini.
Wujud fisiknya itu.
Berarti Pak Ustadz, dia itu udah menghilang.
Dan menghilang itu namanya tuyul.
Itu namanya sungguh.
Ngeri. Iya, betul banget itu kata Lukman.
Ini kalian semua ini sudah masuk dalam fase yang disebut dengan halusi roti.
Halusinasi, Pak Ustadz.
Kalau nasinya habis, nggak bisa diganti roti, biskuit, gandum, ya kan sagu.
Coba kalian pikir ya.
Ini sudah jauh di atas halusinasi namanya.
Kalian sudah terlalu berimajinasi yang enggak enggak.
Jangan percaya sama hal hal seperti itu.
Apa segala macem.
Nah, si Mail aja botakin tuh.
kenapa dibotakin cedi ella
Nggak boleh percaya sama kayak gituan.
Kalian ini santri.
Diajarkan tentang ilmu agama.
Nggak boleh percaya sama begituan.
Kalau gitu sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Mau lanjut tidur lagi.
Suasananya seger, udah gitu, harum.
Masya Allah, cantiknya itu kembang.
Kalau Mpo bawa ke dapur mau nggak?
Buat nemenin empo masak.
Kalau yang nemenin Pakde mulu.
Maafin empo ya, Pak De.
Berhayal dulu ah sebentar.
Sebelum masuk ke dapur.
Dateng ayang serege bawa kembang.
Terus kasih ke Mpo Citai.
Kapan ya terjadi?
Ada lagi ternyata temen kamu noh.
Kamu duduk di situ dulu ya.
Aku mau paranin temen kamu.
Biar kamu ada temennya.
Bos, bos, bikin aneh pusing aja sih, bos, bos.
Suruh cari bunga di Afghanistan.
Tapi ngemeng-ngemeng Afghanistan sebelahnya Cibubur ya?
Ngemeng-ngemeng, ini bunga punya siapa ya?
Mumpung kagak ada orang.
Mendingan ane ambil aja.
Kalau dilihat-lihat dari atas.